Campuri urusan saya. Sekarang juga kamu harus ikut.
Harus mau. Tidak. Lepas. Ayo. Tidak. Tidak. Saya tidak mau.
Kerjasama yang menyenangkan.
Kan enak diperkaos.
Sekarang giliranmu lagi.
Akhirnya lu selesai juga, Karto.
Belum sepenuhnya selesai.
Lu butuh ini.
udah lu makan sampai muntah berlendir lendir
Sekarang lu layani gua.
Yang mesra.
Sejak jadi TKI.

Gua jadi suka jalan lagi.
Benar, Kakang tidak terima tamu lagi?
Benar, tapi bukan untuk tamu istimewaku ini.
Kakang lupa. Malam ini bagianku untuk mengunjungi Kakang.
Ginilah nasib istri ketiganya orang sibuk. Pasti dilupakan.
Tidak, sayang. Kakang tidak akan melupakannya.
Buktinya, Kakang belum mandi dan tidak ada tanda-tanda untuk menyambutku.
Biasanya kalau Nyai mau datang, semuanya ranjang, kamar, sudah bertabur kembang tujuh rupa.
Kalau begitu, Akang mandi dulu ya.
Nggak usah lah, buang waktu.
Yang penting Kakang tidak lupakan minum jamu ramuan Perkasa.
Karena kalau abang tidak minum ramuan jamu yang perkasa, dipastikan Kakang tidak akan bisa melayani.
Tolong puaskan Nyai malam ini.
Atau aku akan berpaling pada yang lain.
Jangan khawatir, Nyai. Pasti puas.
Akang malam ini cuma mau ngurusin Nyai.
Akang kan juga sudah rindu.
Rasanya sangat menyenangkan.
Tolong kasihani aku, Sparta.
Aku tidak seperti mereka.
Mereka sampai dua kali.
Kalau aku sekali aja.
Mendingan setelah giliran si Suparta, kita gantung aja wanita bunting itu di pohon.
Agar semua orang tahu bahwa Ayu alias Ayu Ningsih mati gantung diri.
Dan dengan demikian,
Maka rahasia besar itu tidak akan pernah terungkap untuk selama-lamanya.
Bukankah begitu, Sendro?
Mendingan kita sekarang cari pohon yang besar deh.
Yang kira-kira cocok untuk menggantung wanita itu.
Tolong kasihani bayiku, Suparta.
Seperti kata mereka.
Aku pun juga ingin merasakan.
Nikmatilah sepuas kamu.
Malam ini adalah malam milikmu.
Bawa pergi kotoranmu yang ada di dalam perut Risma.
Kejar. Ayo.
Gak apa-apa, bukan salah kamu toh.
Lagi pula kita kan udah pernah selingkuh, ya kan?
Iya, tapi kan suamiku nggak tahu tentang hubungan kita.
Itu sama aja. Yang penting kita udah pernah selingkuh.
Lagi pula dia kan kenal suamiku.
Bung Barita, mau gabung sama kami?
Sebaiknya aku naik sekarang ya, Om.
Dia juga laki-laki setan.
Kamu sudah mencampuri urusan saya.
Sekarang juga kamu harus ikut.
Mau ikut.
Saya tidak mau.
Aku tidak akan melepaskanmu lagi.
Kamu tidak akan lolos dari cengkaman.
Ini tidak nyata.
Dan tali ini juga hanya hayalanku saja.
Kamu bukan pencabut nyawa.
Bukan malaikat pencabut nyawa.
Ini